Nih gue kerjain, rasain ya. Emang Bocah nakal, lagi ngantuk. Makanya jangan tidur situ. Tidur tuh di air.
Udah, Po, ini aja, Po, tempenya enggak. 500 tuh. Weh, nggak punya mata lo. Nakal, berhenti lo. Ganti dagangan gue.
Itu bukan salah saya, Bu. Aduh, sialan banget sih. Aduh, wah, dagangan gue nih.
Wah, dasar cagemblung. Awas lo.
Be, ampun, Be. Kita temenan.
Ya, ya, agak capek.
ya allah pak ibu lupa agam di luar tadi ibu ngumpul dia pak
Agam? Kenapa dia? Kok nggak seperti

Kamu tidak seperti Anjar. Dia selalu
Tidak nyusahin seperti kamu. Aduh, maaf dong, Bu. Dasar anak bandel. Sekarang kamu
Makan. Ujat, teganya ngeliat Agan kelaparan.
Dasar anak bandel. Anjar, Bapak punya kabar gembira.
Ada apa, Pak? Ibu ketiduran ya? Iya. Oh ya, Agam mana? Ya Allah, Pak. Ibu lupa. Agam.

Boleh dong sekali-sekali refreshing.
Kan capek, bosen tiap hari di rumah terus.
Memangnya kamu kerja apa?
Sekolah nggak beres.
Kerjanya cuma keluyuran, mabok.